Baik, dan selanjutnya kita juga akan lihat bagaimana informasi lain di mana kesejahteraan ekonomi masyarakat ini, khususnya warga Jakarta, ternyata masih belum merata.
Guna mendapatkan taraf hidup layak, mayoritas warga Jakarta tampaknya masih jauh dari harapan.
Ya, seperti warga yang tinggal di bantaran Kali Sumongol, Kalideres, Jakarta Barat.
Dengan keterbatasan penghasilan yang dimiliki, mereka berjuang untuk menghadapi kerasnya hidup di ibu kota.
Ibu kota lebih kejam dari ibu tiri.
Pepatah inilah yang mungkin bisa menggambarkan potret kehidupan warga miskin yang tinggal di sepanjang bantaran Kali Sumongol, Tegal Alur, Kalideres, Jakarta Barat.
Bangunan semi permanen yang terbuat dari papan di bantaran kali menjadi tempat tinggal mereka.
Sampai batas waktu yang mereka sendiri tidak tahu kapan tempat mereka berteduh akan digusur pemerintah setempat.
kehidupan mereka tidak bisa dipercaya dan mereka tidak bisa dipercaya

Selain minim air bersih, hunian kotor dan rentan penyakit, mereka juga harus bertahan hidup dengan minimnya penghasilan.
Lia salah satunya. Wanita parubaya yang bekerja sebagai buruh cuci pakaian ini harus berjuang hidup dengan penghasilan Rp800.000 per bulan.
Sehari-hari saya mah biasanya kuli nyuci.
Penghasilannya berapa, Bu?
Yang sebulannya 800 ribu.
Itu untuk satu keluarga, Bu.
Saya tiga keluarga sama cucu.
Selain persoalan ekonomi, sulitnya mendapat lapangan pekerjaan di Jakarta karena minimnya pendidikan juga dialami warga sekitar.
Nasrudin salah satunya. Pria berusia 31 yang telah berkeluarga ini harus bertahan hidup di Jakarta.
Dengan pekerjaan yang tak menentu, sebagai buruh serabutan hingga berjualan siomay keliling.
Ya cuman kalau ada kerjaan ya kerja, ya kalau nggak ada kerjaan dagang somai saya.
Berarti serabutan, Bang.
Pengentasan kemiskinan dengan penguatan sektor sumber daya.
Melalui pendidikan layak, perluasan sektor lapangan kerja, dan penghasilan yang menjangkau menyeluruh bagi warga Jakarta.
Yang menjadi program prioritas baik pemerintah pusat maupun daerah tampaknya belum berjalan secara maksimal.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.